Juwari getol memperjuangkan warganya agar memiliki jamban dan septic tank sehat.
Masih ada 70 kepala keluarga di sana yang belum memiliki sanitasi limbah layak.
Ratusan warga itu tinggal di bantaran kali.
Juwari mengatakan, selama puluhan tahun mereka buang air besar langsung ke sungai.
Berdirinya pemukiman di Setren Kali itu sekitar tahun 82, kemudian kalau membuang hajat itu langsung ke sungai.
Kenapa Pak pertimbangannya langsung?
Ya pertimbangannya dulu mungkin mereka kan belum paham masalah tentang kesehatan.
Bukan kali ini saja ia mengusahakan jamban sehat untuk warganya.
Tahun lalu, sekitar 30 kepala keluarga sudah mendapatkan jamban lengkap dengan.

Ia nekat menyurati Institut Teknologi 10 November atau ITS Surabaya.
Tidak ada cara lain, apalagi menunggu bantuan dari pemerintah yang sudah mustahil.
Lurah Medokan Semampir, Supriyono mengaku, Pemkot tidak bisa membuatkan jamban bagi warga ini.
Pasalnya, mereka tinggal di lahan ilegal.
Karena itu, ia pun bersyukur ketika ITS memberikan bantuan kepada warga.
Sehingga tidak ada lagi keluarga di wilayahnya yang tidak memiliki jamban dan septic tank.
Ya, karena mereka berada di daerah sekitaran bantaran sungai.
Istilahnya tidak bisa menggunakan APBD Kota Surabaya untuk membangun jamban itu.
Pengajar Departemen Teknik Lingkungan ITS sekaligus koordinator proyek sanitasi sehat untuk warga.
Edi Setiadi Sujono mengatakan.
Masih ada ribuan warga di Surabaya yang tidak memiliki sanitasi sehat.
Target dari program ini adalah membuat 1.000 jamban lengkap dengan septic tank.
Untuk warga yang tidak tersentuh bantuan pemerintah.
Menurutnya, jamban adalah hak asasi manusia karena berkaitan dengan keselamatan dan kesehatan hidup warga.
Dari penelitian yang ada, kata Edi,
Sepertiga kematian manusia karena kasus lingkungan disebabkan karena ketiadaan jamban sehat.
Studi Bank Dunia pada 2014 menyebutkan.
Sanitasi buruk salah satunya karena ketiadaan jamban sehat.
Menyebabkan kerugian warga sebesar 58 triliun rupiah per tahun.
Dan memicu angka diare sebanyak 121 ribu setiap tahunnya.
Orang-orang yang tidak punya jamban sehat.
Orang-orang yang tidak bisa menyalurkan air limbahnya dengan baik.
Sebenarnya mereka itu sendiri yang dirugikan.
Apakah dia harus membayar opname, bahkan bisa jadi sampai ada yang meninggal.
Cuma catatannya itu ya sudah, memang dia sakit, panas, demam gitu.
Sakjane sebenarnya kalau itu dicek ya.
Bisa jadi kematian gara-gara tidak punya jamban itu menjadi sangat banyak.
Ketiadaan jamban sehat, kata dia, juga sangat merugikan kaum perempuan.
Pasalnya, buruknya sanitasi rumah tangga mengakibatkan berbagai gangguan kesehatan.
Terutama yang berkaitan dengan kesehatan reproduksi.
Hasil survei BPS 2016 menyebut.
Ada lebih dari 16,6 juta keluarga di Indonesia tidak memiliki jamban layak.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.